Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Inside Indonesia in association with. Rangkaian keindahan tanah Indonesia memang tidak pernah ada habis.
Habisnya. Deburan ombak pantai Paal Likupang membuka perjalanan saya di wilayah yang disebut Bumi Nyiur Melambai, Sulawesi Utara. Tak heran nama tersebut dijuluki untuk wilayah penghasilan.
Hasil kelapa ini. Hamparan pasir putih, jernihnya air laut, dengan bukit-bukit yang bergandengan menjadi penunjuk jalan saya menikmati indahnya.
Pesona Likupang. Sebagai destinasi pariwisata super prioritas atau DPSP, daftar tempat untuk mengenal

Sinar matahari Pulisan. Untuk mendukung akses jalan ke kawasan ekonomi khusus atau KEK Likupang, Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PU.

Gerbang utama kawasan Pulisan Bay. Nantinya, Bundaran KEK akan menjadi akses menuju ke penginapan yang saat ini tengah dalam penataan kawasan. Jalur sepeda, jogging track hingga taman akan tersedia di sini. Dengan pembangunan dan pembenahan jalan yang baik,
warga likupang mayoritas bermata pencaharian sebagai nelayan dan pelaku pariwisata
Sebagai wilayah yang banyak memiliki pantai, warga.
Mayoritas bermata pencaharian sebagai nelayan dan pelaku pariwisata. Guna membantu pelaku pariwisata setempat dan mendorong fasilitas penginapan,
PUPR membantu membangun homestay atau penginapan di rumah penduduk bertemakan rumah adat Minahasa.
Kita ini lebih kepada bagaimana kita menjaga alam.
Bagaimana mengolah semuanya itu dengan tidak merusak lingkungan.
Jadi ini konsep utama berbeda.
Dan yang paling utama, konsep pengembangan Likupang ini bagaimana melibatkan masyarakat di sekitar.
Untuk itu memang bersama PUPR kita bangun banyak, mendapat banyak homestay.
Nah, homestay itu membantu masyarakat setempat dan mereka senang sekali mendapat bantuan dari Kementerian PUPR.
PUPR membangun dan merenovasi total 263 rumah bergaya tradisional dengan fungsi usaha yang bisa disewakan untuk wisatawan.
Konsep homestay terdiri dari tiga jenis rumah.
Rumah panggung, umpak, dan pavilion.
Pavilion itu sendiri dia memanfaatkan space rumah.
Dalam hal ini contoh ya, ada ruang tamu atau kamar tamu yang masyarakatnya itu bersedia untuk ditingkatkan menjadi fasilitas hunian untuk homestay.
Kalau untuk rumah panggung dan umpak sendiri, dia bagi masyarakat yang punya space halaman yang besar.
Ataupun kami sediakan yang umpak.
Nah, untuk panggung sendiri.
Tidak perlu punya space halaman yang besar.
Tapi penghuninya atau tamunya itu di lantai atas.
Penerima bantuannya apa PB-nya ada di lantai bawah.
Anggaran unit per rumah yang diberikan bervariasi.
Mulai dari 90 hingga 115 juta per unit dengan penyediaan fasilitas seperti kasur, meja, atau lemari.
Pada bulan Februari.
Sudah ada tamu yang.
Kurang lebih ada 17 kali tamu datang menginap di Your Homestay.
Berapa, Bu, bayarannya dan cukup?
Untuk bayarannya satu malam Rp200.000.
Sudah satu paket sampai dengan sarapan pagi.
Iya. Merasa terbantu, Bu, menjadi salah satu sumber pemasukan ini, Bu?
Kami keluarga merasa bersyukur dan senang sekali.
Minahasa tempat.
Kearifan lokal sangat kental di Likupang. Tak hanya
Wisata, penginapan.
Tradisional khas Minahasa ini sudah terngiang.
erang kadus berbuka
Kata Sulawesi Utara.
Barisan kayu cempaka yang memantulkan.
Bunyi bak piano ini menghasilkan harmoni suara yang menyatu dari keenam alat musik kolintang.
Juga. Keren sekali nih, Bang.
Bang, boleh dijelaskan ini berarti alat musik kolintang ini khas dari Minahasa? Khas Minahasa, ya. Ada 6, ini saya

Ini terdiri dari satu melodi ini.
Lalu gitar 1, gitar 2, pengiring 1, dan pengiring 2.
Seperti band juga ya.
Ya, seperti itu.
Biasa musik ini digunakannya untuk acara-acara apa nih, Bang?
Pada umumnya mah kulintang ini kan digunakan untuk acara-acara tradisional.
Mewakili dari budaya etnis Minahasa.
Bernyanyi diiringi musik kolintang pun membuat saya jatuh cinta akan budaya Minahasa.
Para pemusik kolintang berharap generasi muda dapat terus melestarikan, bahkan memadukan musik kolintang dengan musik modern.
Agar kebanggaan akan tanah lahir Minahasa dapat terus bersenandung di tanah air, bahkan mancanegara. In association.
Ikan badut berwarna oranye pun menyapa saya di kediamannya, anemon laut. Beranjak ke dive selanjutnya, muka kampung dengan pesona hanging wall yang tak tahu seberapa dalam.

Dapati di sini. Green Sea Turtle atau penyu.
Untuk membantu tersedianya air tawar,
Kementerian PUPR Balai Wilayah Sungai Sulawesi I hadir.
Dengan membangun 6 penampungan air hujan pada 2020 di Bunaken.
Bangunan ini terdiri dari bak penampung.
Ada bak penyaring dan atap untuk menyadap air hujan.
Jadi dari atap ini kita pakai talang pipa.
Ada 8 unit bak penyaring.
Yang masing-masing diisi oleh material ijuk, kerikil, batu kapur.
Kemudian ada bata merah, dan seterusnya.
Setelah air melalui itu.
Melalui penyaringan kemudian dia ditampung di bak yang lebih besar.
Sesudah itu air diambil oleh masyarakat melalui keran.
Air yang sudah disaring akan digunakan untuk kebutuhan sehari-hari.
Seperti mandi dan mencuci.
Namun untuk bisa diminum diperlukan pengolahan lebih lanjut.
Iya, karena memang tidak mengalir air sampai di rumah.
Karena mungkin keterbatasan juga.
Apalagi kami di pulau di Bunaken.
Tidak mengalir air seperti ini.
Karena ini memang aset.
Kami bilang ini harus jaga.
Karena ini memang pertama kali kita dapat penampung air hujan.
Jadi kita jaga bersama karena itu sangat penting.
Setelah puas menjelajah Bunaken,
Tidak lengkap rasanya bila belum mencicipi kuliner lautnya.
Manado menjadi surga untuk para pecinta makanan laut.
Segarnya ikan tuna yang langsung diolah membuat saya tak sabar mencoba.
Sebelum dibakar, rahang tuna direbus terlebih dahulu.
Untuk dada tuna dibakar menggunakan minyak kelapa agar matangnya merata.
Kata teman saya kalau berkunjung ke Manado jangan lupa mencoba tunanya.
Terutama nih ya, rahang tuna. Wow.
Saya juga di sini coba.
Ada dada tuna, dan memang kalau orang Manado ini tidak jauh-jauh ya dari rasa pedas. Nah,
Ini paling pas sambil minum jus sirsak campur buah naga.
Menyantap ikan sambil memandang keindahan laut.
Menambah kenikmatan kuliner santap saya.
Bicara kuliner, tak lengkap kalau tidak datang.
Ke Jalan Roda, yakni tempat ngopi berbagai kalangan yang terkenal dengan kopi setengahnya.
Halo Ibu, kopi setengahnya satu.
saya memesan di rumah kopi pak saleh yang sudah ada sejak seribu sembilan ratus sembilan puluh
Pembuatannya pun menarik, masih menggunakan arang untuk merebus air.
Disebut kopi setengah karena memang kopi tidak disajikan satu gelas.
Hal ini karena pembeli yang biasa berpindah dari satu tempat ngopi ke tempat ngopi lain di Jalan Roda.
Namun karena sudah kenyang dan ingin tetap memesan, maka dipesanlah kopi setengah.
Harganya pun berbeda untuk kopi hitam setengah seharga 4.000, namun jika satu gelas 7.000.
Manado memang memiliki cerita menarik, tidak hanya di secangkir kopi.
Melainkan di setiap sudut kotanya.
Kuliner, kearifan lokal hingga keindahan wisata melekat di ibu kota Sulawesi Utara ini. In association.

Jadi ya menyangkut konstruksi itu ya harus kita perhatiin betul-betul pelaksanaannya.
Bendungan ini adalah dengan tipe earthfill atau timbunan urugan tanah dengan inti tegak.
Dan kemudian di cover dengan batu atau biasa kita sebut boulder pada bagian upstream dan downstreamnya.
Di mana lebar atas dari bendungan ini adalah 11 meter.
Bendungan ini dapat menampung sekitar 23 juta meter kubik air.
Pelaksanaan pembangunannya pun diawasi dan dibimbing oleh Komisi Keamanan Bendungan.
Kawasan Bendungan Kuil Kawangkoan juga tengah dalam proses penataan untuk kawasan wisata budaya.
Terdapat gedung serbaguna yang nantinya digunakan untuk berbagai event atau peralatan budaya.
Dengan konsep gedung berbentuk burung hantu atau burung mahoni yang merupakan lambang dari suku Minahasa.
Memang ada kawasan untuk wisata.
Dalam hal ini kawasan wisata Waruga yang merupakan makam leluhur dari orang-orang Minahasa tempo dulu.
Selain itu, ada juga penataan untuk kawasan wisata air di waduk nanti.
Kemudian ada penataan kawasan juga untuk penanaman pohon-pohon yang produktif.
Kawasan Bendungan Kuwil Kawangkoan sangat mementingkan wisata budaya karena suku Minahasa sangat kaya dengan tradisi.
Seperti tari kawasaran.
Tari Kawasaran adalah tari para leluhur terdahulu yang diangkat dari upacara adat.
Kawasaran berasal dari kata kawak yang artinya melindungi.
Asaran itu berlaku seperti.
Jadi, kawasaran berarti berlaku seperti para leluhur, menjadi pelindung negeri dan kehidupan.
Di dalam tari Kawasaran secara umum terdapat tiga babak.
Babak pertama adalah babak Sumakalele yang diambil dari upacara ritual Mahua.
Di mana meminta perlindungan kepada leluhur untuk bertahan di tanah Sulawesi.
Dengan saling beradu atau membunuh.
Babak kedua, Kumoyak, yang diangkat dari upacara kematian.
Dengan gerakan mengacung-acungkan pedang.
Ini menggambarkan ketika kepulangan pasca perang dengan membawa kepala musuh.
Kemudian diletakkan di tanah dan menari melingkarinya.
Untuk mendoakan ketentraman jiwanya.
Babak ketiga adalah lalayaan.
Yang berarti tarian kegembiraan sebagai ucapan syukur atas kemenangan.
Kostum tarian Kawasaran berwarna merah yang berarti simbol kehidupan.
Bang Tonaas, ini tarian Kabasaran saya lihat menarik sekali, terutama kostumnya nih.
Ini saya lihat ada paruh burung, ada tengkorak, ada tanduk.
Ini asli kah dan apa nih maknanya, Bang?
Ini ada tengkorak monyet, ini paruh burung uak atau rangkong.
Ini juga ini ada tanduk dari sapi hutan, rangkong.
Jadi topi ini disebut porong tokai.
Jadi Porong Tokai, jadi menyimbolkan topi ini menyimbolkan keberanian dari seorang Waraney pemain Kawasaran.
Aksesori dan gelang yang digunakan merupakan peninggalan leluhur yang berusia ratusan tahun.
Batu mulia yang digunakan sebagai kalung melambangkan kesakralan dan tidak boleh dipegang oleh perempuan.
Menurut cerita leluhur, jika wanita menyentuh atau memakainya, bisa berakibat sakit hingga kematian.
Cerita suku Minahasa di tanah Sulawesi Utara sangat menarik untuk ditelusuri.
Bagaikan cerita dongeng, namun di dunia nyata.
Punya segudang.
Memukau dan rahasia.